Udah punya keponakan, Din.
Rena udah punya adik.
Kita berdoa aja semoga Elsa bisa cepat ketemu.
Dan aku yakin Elsa juga akan baik-baik aja kok.
Di mana pun dia berada.
Yaudah kita masuk yuk.
Tinggal duduk di dalam aja.
Iya. Ya udah kalau gitu mama siapin baju buat.
ntar ya pak
Jessy aman gak ya aku tinggal di rumah?
Dia lagi sedih banget mikirin Randy.
Misi, Pak. Ya.
Pak, ini sepatunya udah saya semir.
Jessy udah bangun belum?
Non Jessy tidur nyenyak kok pas semalam.
Sepertinya aman kalau saya tinggal Jesse.
Cucu aku sekarang gimana ya kondisinya?
Elsa udah bisa kasih ASI belum ya?
Ya kerasa ya.
Usia kandungan Andin udah 7 bulan.
Kamu udah punya cucu kedua, Pa.
Mama terpaksa merahasiakan ini dari kamu.
Mama gak mau Elsa kembali ke lapas sekarang ini.
Semoga Keisha semakin sehat.
Dan semoga Elsa bisa memberikan ASI untuk putrinya.
Nino telepon.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kalau sekarang aku udah meluncur ke Bandung, Pak.
Papa nyusul ke sana ya.
Iya, Pak. Sampai ketemu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nino sekarang lagi nyari Elsa di Bandung.
Karena menurut Nino.
Kemungkinan besar Elsa masih di Bandung.
Mengingat usia kandungan Elsa udah begitu besar.
Jadi nggak mungkin jauh-jauh.
Ya Allah, aku takut.
Gimana kalau nanti Nino ketemu Elsa?
Dan Elsa akan kembali ke lapas.
Dan dia harus meninggalkan bayinya yang prematur.
Udah datang belum?
Pak Surya dan Bu Sarah sudah datang.
Kita ke depan.
iya pak bos
Mas.
Gimana keadaan Elsa dan bayinya hari ini ya?
Semoga mereka baik-baik aja.
Papa bahagia bisa melihat kamu merayakan 7 bulanan kamu.
Sehat-sehat ya.
aku sumpah kamu lagi sakit
Semalam mama kurang tidur, Din.
Mama terus kepikiran Elsa.
Harusnya hari ini mama bahagia.
Setengah hati mama.
Mama bahagia banget ngeliat kamu hari ini.
Tapi setengah hati mama lagi, mama gak bisa berhenti terus mikirin.

Juga mikirin.

aku paham mama
aku pun juga mikirin elsa juga ma
Elsa sudah melahirkan.
Pasti kamu mau gendong.
Kamu udah punya keponakan.
Din.
Rena udah punya adik.
Kita berdoa aja semoga Elsa bisa cepat ketemu.
Dan aku yakin Elsa juga akan baik-baik aja kok.

dan aku yakin elsa juga akan baik baik aja
dimanapun dia berada

Pak Irfan, apa kabar, Pak?
Baik, kamu gimana kabarnya?
Kabarnya? Saya juga baik, Pak.
mari kita datang dalam contoh acara
Peneror yang waktu kita tangkap di Taman Kasuari itu.
Sampai sekarang belum ketangkep ya.
Hebat banget tuh orang.
Pasti dia punya tim yang hebat.
Atau bisa jadi nih.
Bosnya hebat.
Saya boleh tanya sesuatu, Pak?
Perempuan yang bareng sama bapak waktu ke makam itu siapa ya?
Yang waktu di makam karena.
Saya sempat melihat perempuan keluar dari mobil Pak Irfan.
Rupanya Riza lihat saya waktu ke makam sama Jessica.